Tahun ya? Oke, kalau 45 Tahun itu kalau kita hitung dari mulai tahun 78 Elfa's Singers formasi pertama. Berarti udah lama.
Itu ada almarhum Utha Likumahuwa dan banyak juga almarhum Arifin. Semua pada sudah almarhum.
Yang laki-lakinya. Kalau yang perempuannya ada Poppy Saban, ada siapa lagi waktu itu kalau nggak salah ada.
Verina dan lain sebagainya. Kalau Elfa Singers yang formasi sekarang terlahir dari waktu itu.
Tahun 86 sebagai backing vokalnya Harvey Malaihollo di lagunya Seandainya Selalu Satu.
Itu diawali dari situ. Dibentuklah saya, ada Yana, ada Tony Sianipar, kemudian dibantu juga
Oleh Iwan Wiraj, pemain perkusi. Perempuannya ada Verina, kemudian ada Via Andie.
Desta. Via itu sekarang jadi istrinya Izur Muhtar. Oh, oke. Ya. Ya, sekarang tinggal di Malaysia. Kemudian
Juga ada Lita Zen, ada waktu itu masih banyak perempuannya, ada 4, ada Verina, Lita, kemudian
Via, terus ada siapa Poppy Saban kalau nggak salah. Ada beberapa juga. Kadang-kadang, nah, tukar-tukar kayak gitu. Kalau
Kita ngobrolin perjalanan karir dari Kang Agus Wisman sendiri. Apa memang awalnya memang mulai
Elfa Singers atau dari solo sendiri, dari solo karir sendiri, Kang? Ya, biasanya Abang Elfa tuh tidak semata-mata.
Ngambil orang yang nggak bisa nyanyi gitu, yang tidak ada predikat, maaf ya. Oke. Jadi alhamdulillah.
Saya dan teman-teman lainnya juga punya predikat sebagai juara Pop Singer, ada juga yang bintang.
Radio. Saya sudah juara Bandung ada beberapa kali, Jawa Barat juga beberapa kali, dan.
juga berbicara tentang suatu hal yang sangat penting dan itu adalah suatu hal yang sangat penting dan
Melatih saya dari mulai penyisihan, semifinal,
jadi sebagai seorangarena ini denganitteris perke touch denganpei hiata dan abang warren juga kompinir

Nanti waktu di semifinal tinggal dua.
Begitu babak final dilatih lagi sama
Tapi waktu itu kebetulan saya juara 2.
Bahkan sampai ada di koran dia ngasih selamat dan lain sebagainya.
Belum ada idol ya di zaman sekarang kan. Belum ada.
Lomba Cipta Bintang Radio gitu.
Kita dipanggil, kita ini mau membawain lagu.
Taunya backing vokalnya Harvey.
Nah, itu juga membawa kita sebagai backing vokal.
Waktu itu saya, Yana, Dalita, Via, ada Verina dan lain sebagainya.
Abang menciptakan pesta bersama Hendrisa.
Kalau yang saya membaca.
Beberapa kali, setelah beberapa kali ya.
Tapi yang namanya North Sea Jazz itu.
Dan kita beberapa kali ikut festival itu.
Jadi muncul muncul bersama ada.
Manhattan Transfer, ada Hilux, ada semua.
Jadi kalau saya melihat dari ulasannya Kang Agus ini.
Memang peran dari Bang Elva ini sangatlah
Sangatlah besar dalam perkembangan karir Kang Agus ini ya.
Jadi dari didikan beliau gitu kan.
Dari pertama menemukan lah, ibaratnya menemukan berliannya Kang Agus ini ya.
Oke, kamu bisa, kamu di juara satu nih.
Saya juga waktu itu masih bilang EL.
El itu dari singkatan dari Elva sebetulnya.
Begitu anak-anak yang lainnya di bawah abang usianya.
Dan abang terhadap murid-muridnya itu juga bilangnya abang.
Saya sendiri waktu SMA juga pernah ikut kan, Kang.
Kalau di dalam vokal group itu biasanya ada didikan keras.
Kalau dari di Elfa's Singers itu seperti apa sih?
Kamu suara satu, suara dua, suara tiga, pembagiannya seperti apa sih?
Ada nggak pernah cerita gitu?
Harmoni daripada Abang Elva.
Kenapa abang tidak semata-mata?
Karena itu penampilannya cantik atau ganteng.
Sementara nyanyinya pas-pasan, itu sangat tidak mungkin.
Karena abang juga perlu penyanyi yang qualified ya, yang.
Penyanyi yang betul-betul musikalitasnya tinggi.
Kemudian dikasih part sama abang.
Nah, itu kan itu masing-masing tuh.
Kemudian pada waktu kita bareng latihan bersama.
Nah, kalau ada salah-salah, ah, gue salah harus gini.
Kemudian Liana, Lita dan lain sebagainya.
Ya, karena keseringannya kita.
Latihan dulu, latihan tuh hampir seminggu 2 atau 3 kali.
Apalagi kalau ada event keluar atau event-event festival.
Itu hampir tiap hari atau kita.
Kita pun pasti kalau yang namanya eventnya festival di lomba.
Itu pasti ada apa istilahnya?
Kita ada seperti diam di puncak.
Beginilah, mau ngomong karantina aja. Karantina
Semua. Karantina. Nah, kalau namanya festival itu harus gitu. Nah,
Kalau kebetulan festivalnya bersama adik-adik kita.
Itu pasti ada 20 orang di belakang kita.
Dulu di awal-awal kita masih lean.
Leadnya di antara empat, and then ini siapa satu satu satu satu.
Nah sekarang ada adik kita kan udah pada pintar-pintar, nyanyinya juga bagus-bagus.
Kemudian untuk tahun-tahun ke sininya.
Mereka jadi nyobain jadi leadnya juga barengan gitu sama kita, dibimbing barengan lah gitu.
Jadi bukan hanya kita aja.
Karena misalnya karena kita penyanyi Elfa's paling senior.
Dikhususkan untuk para senior, tidak.
Anak-anak muda pun harus maju.
Nah, ini kan kita juga pernah di
Kita pernah dikontrak oleh.
Kementerian Kebudayaan Korea selama 10 tahun.
Di Korea. Keren. Nah, jadi kita tahun Tahun berapa itu mulai dari
Tahun 2003 sampai 2013.
Dianggap gitu. Jadi kita setiap tahun.
Uang sakunya, bukan masalah.
Eropa, hampir semua tempat-tempat.
Korea kita udah tahu, udah kita.
Kesempatan nyanyi di situ. Itu luar biasa.
Saya kira udah banyak banget ya.
Kalau saya bilang tadi jazz.
Yang ada di mana udah pernah kita ikutin.
Udah beberapa kali kita keliling.
Kantornya gubernuran yang ada di
Tapi itu benar-benar terpikir sama kita, aduh.
Untung ya kita bisa dekat dengan abang.
Mana ada seorang maestro.
Kalau saya punya patokan.
Istilahnya dari nothing jadi something tuh.
Kang Agus kan juga ada beberapa kali ngeluarin album single ya. Ya.
Itu ada bedanya nggak sih, Kang?
Maksudnya di grup pop gitu.
Terus bikin album single gitu.
Ada kan kalau yang namanya di festival.
Saya kan pernah membawakan satu lagu.
Itu kan itu eventnya kan gede banget.
Itulah 90 sekian lah.
Nah, dan itu membekali saya untuk berani untuk.
Dari mulai skill saya dilatih.
Pengalaman saya sempat short course di Amerika.
Sempat saya berguru sama Ibu Katarina Wiryadinata.
Memang dari awal ya.
Basicnya dari seriosa banget ya.
Nah, setelah dipegang sama abang.
Yang notabene kalau yang namanya jazz.
Itu kan vibrasi nggak bisa asal diobral aja.
Berkat jam terbang.
Jadi alhamdulillah sampai sekarang.
Kang Agus ini termasuk salah satu penyanyi.
Sama rekaman itu sama suaranya.
Antara suara live sama rekaman.
Kalau saya dulu kalau ikut lomba nih, Kang.
Saya dulu kan sempat juga ikut Seriosa nih, Kang C.
Karena Kencur itu mengandung Benar ya?
Karena ada antibiotiknya di situ.
Itu saya jalankan apabila ada sesuatu di tenggorokan saya.
Nah, kalau problem saya sekarang.
Entah berapa gram gitu.
Tips untuk menjaga vokal gitu.
Dan Abang kan selalu mengatakan tiada hari tanpa nyanyi. Tetap prima gitu.
Kadang-kadang anak saya kalau mau nyanyi sebetulnya harusnya di kamar.

Jadi kalau saya tiba-tiba nyanyi di kamar mandi itu yang 7 tahun lebih.
Papa, jangan nyanyi di kamar mandi.
Saya nggak pernah sehari nggak nyanyi.
Karena semakin tua, semakin kaku, semakin tebal, nyanyi pun juga semakin berat ya.
Nah, kalau kita terus dilatih dengan vocalizing, apa pun.
Maaf, maaf sekali lagi, pencarian saya ada di sini.
Ya, jadi saya nggak mau kehilangan itu semua.
Jadi memaintain suara saya adalah dengan seperti yang tadi.
Yang pertama juga jangan kurang tidur. Itu penting buat penyanyi.
Ini juga, bangun tidur jangan pernah langsung teriak.
Aja, pokoknya nyanyi pelan sih nggak apa-apa.
Ya. Karena apa bisa slam?
Bisa kecerklek hampir biasanya hari penuh.
Tidur, terus bangun tidurnya kita minum air hangat dulu.
Jangan minum air es dulu.
Terakhir nih Kang, pertanyaan mungkin di Nina Nostalgia. Kita
Sekarang kan banyak banget nih kontes-kontes nyanyi.
Gitu kan, beda di zaman dulu gitu kan.
Apa sih pesan dari Kang Agus Wisman?
Mungkin dari teman-teman yang di generasi sekarang nih.
Gitu kan. Pesan-pesan apa sih yang bisa Kang Agus sampaikan?
Sekarang tuh penyanyi seperti menjamur.
Ya. Ya mungkin karena setelah adanya internet, ada TV-TV luar masuk ke Indonesia.
Dan saya sudah menjadi juri bintang radio, apa pun udah keliling Indonesia.
Dari waktu di RRI pun juga saya bilang radio keliling.
Saya tahu banyak potensi-potensi di daerah itu bagus-bagus.
Kesempatan untuk ada ke Jakarta itu memang belum mereka terima, belum.
Sebetulnya kadang-kadang kalau di daerah ada yang bagus banget.
Kamu kalau ada kesempatan, kamu ke Jakarta deh.
Looknya juga secara sosoknya bagus.
Nah, jadi untuk adik-adik siapa pun.
Mana pun yang suka nyanyi.
Pilihlah lagu-lagu yang sesuai dengan jiwanya.
Tapi ya, jangan dipaksakan untuk maaf hanya karena komersil.
Nah, jadi sesuai lah.
Kalau perlu, orang tuanya carikan guru yang benar.
Yang benar tuh yang punya predikat lulusan mana.
Ya, jadi jangan asal sembarang nyanyi.
Walaupun kadang-kadang kita bertentangan dengan, maaf, produser ya.
Kurang komersil dan lain sebagainya.
Itu terjadi di kita.
Tapi sekarang di Indonesia sudah maju.
Suara apa pun, jenis apa pun, powernya seperti apa.
Sudah bisa dapat tempat yang baik.
Sebetulnya kesempatan buat adik-adik untuk maju.
Sampai kapan pun tiada hari tanpa latihan.
Terima kasih, Kang Agus.
Lagu pop, lagu R&B.
Main medsos di rumah atau hangout bersama keluarga?
Kasih, seakan-akan ku terjaga dari.
Mimpi-mimpi dari kehidupan yang semu dan.
Ku mencoba berdiri dan melangkah lagi.
Bila esok sinar mentari pagi kan bersinar lagi.
Aku kan menuju cita-cita yang pasti.